Ada informasi rilis data ekonomi hari ini.
Sepanjang 2018, Badan Pusat Statistik BPS mencatat inflasi 3,13%.
Sementara inflasi Desember 2018 sebesar 0,62%.
Kepala Badan Pusat Statistik Suharyanto mengumumkan inflasi tahunan sebesar 3,13%.
Ditopang oleh kenaikan harga BBM, beras, dan biaya perumahan.
Angka ini lebih rendah dibandingkan 2017 sebesar 3,61%.
Inflasi 2017 ditopang kenaikan tarif listrik, biaya perpanjangan STNK, dan ikan segar.
Sementara pada Desember 2018, beberapa kebutuhan pangan naik.
Seperti telur ayam ras, daging ayam ras, bawang merah, dan beras.
Ini seiring dengan meningkatnya kebutuhan menjelang Natal dan Tahun Baru.
Kepala BPS Suhariyanto mengatakan inflasi 2018 sebesar 3,13%. Yang di bawah adalah 3,23%.
Atau masuk dalam sasaran pemerintah pada APBN 2020.
Dan berikut ini tren inflasi sepanjang tahun 2018. Dan berikut ini adalah fluktuasi angka inflasi secara tahunan yang pernah tertinggi.
Adalah di posisi 3,41% pada bulan April 2000.
Dan berikut rangkuman realisasi inflasi pada Desember 2018 secara tahunan dari

Sementara penopang inflasi pada Desember 2018 adalah bahan makanan dan transportasi.
Posisi tertinggi masing-masing di level 0,29 dan 0,24%.
dan wilayah mana saja yang menjelaskan inflasi ini
Mencatat inflasi tertinggi dari 80 kota yang mencatat inflasi.
Kupang tertinggi mencatat inflasi sebesar 2,09%.
Dan Aceh inflasi terendah 0,02%.
Deflasi tercatat hanya di Sorong dan Kendari, masing-masing 0,15